Hari kedua pendaftaran ulang penerimaan peserta didik baru atau PPDB SMA SMK tahun ajaran 2016.
Masih diwarnai banyak kendala.
Ratusan wali murid antre di Dinas Pendidikan DKI Jakarta untuk menyelesaikan persoalan kependudukan.
Dan kesalahan pengisian data.
Ratusan wali murid dari Jakarta ataupun luar DKI ini antre di Dinas Pendidikan DKI Jakarta sejak pagi.
Mereka hendak menyelesaikan soal kependudukan dan kesalahan pengisian data.
Yang menghambat pendaftaran anak mereka ke SMA ataupun SMK tujuan.
Sejak mengalami gagal sistem Kamis pekan lalu,
Wali murid harus menulang tahapan pendaftaran.
Sementara itu, Dinas Pendidikan DKI Jakarta telah bekerja sama dengan Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil.
Untuk menyelesaikan masalah ini.
Dari huruf C ke Z, kakaknya kan dari hurufnya huruf Z.
Ternyata yang di sini huruf.
Jadi kesalahan penulisan nama.
Kesalahan penulisan nama ya benar.
Pelapor ini permasalahannya apa? Ya.
Rata-rata sih masalah NIK ya, nomor induk kependudukan ya.
Sebenarnya nomor induk kependudukan ini adanya di Dukcapil, ya, kependudukan dan catatan sipil.
Tapi karena ini kita ada sinkronisasi dengan Diknas.
Jadi saya suruh di sini ditunggu aja penyelesaian dari Dukcapil yang ada di dalam gedung masjid di Diknas Provinsi DKI ini.